Penipuan dokter gadungan bernama Susanto ini terbongkar saat akan dilakukan perpanjangan kontrak kerja oleh PT Pelindo Husada Citra atau PT PHC Surabaya.
Susanto yang merupakan lulusan SMA diterima bekerja sebagai dokter umum.
Menggunakan dokumen dan identitas milik seorang dokter bernama Anggi Yurikno.
Menurut manajemen PT PHC, Susanto direkrut pada tahun 2020 saat pandemi COVID-19 dan semua aktivitas perekrutan dilakukan secara daring.
Sehingga pihak manajemen tidak bertemu secara tatap muka.
Namun saat akan dilakukan perpanjangan kontrak, manajemen menemukan kejanggalan dari dokumen yang diserahkan Susanto.
Melakukan verifikasi atau validasi ke websitenya Konsil Kedokteran Indonesia, KKI. Dari situ baru ketahuan ternyata foto yang tertera di website itu beda dengan foto dengan fisik YBS Susanto ini.
Selama 2 tahun bekerja, Susanto ditempatkan di klinik PT Pertamina di Cepu di bawah supervisi dokter K3 perusahaan.
Terkait hal ini, Direktur Utama PT PHC Sunarjo menyatakan pihaknya akan melakukan pemeriksaan ulang terhadap para pekerja PT Pertamina Cepu.
Terhadap pekerja perusahaan yang sebelumnya dilakukan fit to work, ya, akan kami periksa ulang untuk pemeriksaan kesehatan sebelumnya.
Meskipun itu pemeriksaan yang bersifat basic ya, tensi, sehingga kami akan bisa dapat mempertanggungjawabkan kondisi dari pekerja tersebut.
Saat ini Susanto menjalani proses.
Persidangan di Pengadilan Negeri Surabaya. Mengutip detik.com, dalam sidang dakwaan pada Senin 11 September,
Susanto mengaku berkas dokumen yang ia palsukan didapat melalui internet.
Di antaranya surat izin praktek dokter, ijazah kedokteran, KTP, dan sertifikat Hiperkes milik Dr. Anggi Yurikno.
Semua dokumen ini ia ganti fotonya.
Sementara Dr. Anggi Yurikno yang datanya digunakan Susanto saat ini bekerja di Rumah Sakit.
KPBS dan Puskesmas Warnasari, Pengalengan, Kabupaten Bandung, Jawa Barat.
Anggi memastikan ia tidak pernah sembarangan mengunggah berkas-berkas tersebut di media sosial.
Mungkin karena sekarang kan memang banyak ya, kayak penjualan data di Facebook ya, kayak maklar-maklar itu.
Itu sih makanya kayaknya dari sana ya.
Kalau dari saya yang upload, nggak mungkin sebodoh itu dong kita upload foto.
Tidak merasa pernah mengupload.
Ini bukan kali pertama Susanto menjadi dokter gadungan.
Susanto ternyata sudah 7 kali melakukan penipuan dengan mengaku sebagai dokter.
Menurut Kasi Intel Kejaksaan Negeri Tanjung Perak, Jemi Sandra, penipuan itu dilakukan di Grobogan dan Temanggung, Jawa Tengah, di Kutai Timur, Kalimantan Timur, dan di Surabaya.
Kalau ancaman hukuman dari pasal 378 KUHP ini adalah maksimal 4 tahun.
Memang berdasarkan fakta di persidangan, berdasarkan keterangan terdakwa sendiri.
Itu dia itu sudah melakukan hampir 7 kali dengan ini.
Dengan adanya dia sudah melakukan perbuatan berulang-ulang ini, itu tentu menjadi hal yang memberatkan dalam kita mengajukan tuntutan.
Terdakwa Susanto dilaporkan oleh PT Pelindo Husada Citra atas tindak pidana penipuan menjadi dokter gadungan dan menyebabkan kerugian material sebesar 262.
2 juta rupiah.
Tim Liputan CNN Indonesia.